Harus menjalankan amanah Bu Nawang.
Untuk menjauhkan kamu dari Putri.
Put, buka sebentar, Put.
Put, lo pasti bisa denger gue kan?
Aku gak mau ya.
Punya ibu tiri kayak ibunya si cewek asongan.
Gak level banget tau.
Mendingan aku gak usah ngerasain kasih sayang seorang ibu.
Aku gak habis pikir sih sama Daddy.
Gak level banget sih ceweknya.
So low class.
Sekarang aku tahu.
Kenapa pangeran mencintai Putri?
Pasti karena pangeran melihat ketulusan dan kebaikan hatinya Putri.
Yang sama seperti Bu Nawang.
Malah diem aja sih?
Daddy lagi mikirin apa?
Jadi gak suka ya?
Kalau aku ngatain mereka.
Mel selama ini gak bisa bersikap seperti Putri.
Apa karena aku sudah gagal mendidik dia?
Dari awal aku salah terlalu manjain Mel.
Dad, pokoknya sekarang juga Daddy harus putus hubungan sama mereka.
Aku gak mau ngeliat Didi deket sama mereka.
Kamu sayang kan sama Pangeran?
Kamu cinta kan sama pangeran?
Kamu akan melakukan apa pun untuk pangeran.
Begitu juga dengan Daddy.
Daddy akan melakukan apa pun untuk Bu Nawang.
Always make you happy. But right
Now. I'm begging you, I'm begging you, honey.
Please make me happy.
Buat Debbie bahagia.
Jadi maksa aku.
Kamu tidak akan merasa terpaksa, Mel, kalau kamu pakai hati, bukan pakai emosi.
Lagian ini bukan untuk aku.
Tapi untuk kamu.
Kalau misalnya aku nggak mau nurutin Daddy gimana?
Daddy masih tega cabut semua fasilitas aku buat mereka.
Kalau kamu gak mau kehilangan itu semua.

Tolong keluar sebentar ya.
Put, gue tau kok lo bisa denger suara gue.
Putri, please keluar sebentar ya, gue harus ngomong sama lo.
Kamu selalu aja ngeyel, bikin saya pusing sebelah.
Lihat nih, rambut sampai rontok separuh.
Bukannya saya nggak dengerin Pak Regar.
Tapi siapa tahu Putri mau ketemu saya kalau nggak ada ibu.
Lagian saya janji kok, Pak, saya nggak akan bikin masalah.
Putri itu anak yang setia.
Dia pasti akan memegang janjinya walaupun nggak ada Bu Nawang.
Put, tolong buka pintunya, Put.
Lo pasti bisa denger gue kan?
Pak Regar, Pak Regar.
Jangan suruh saya jauh dari Putri.
Saya harus menjalankan amanah Bu Nawang.
Untuk menjauhkan kamu dari Putri.
Put, buka sebentar, Put.
put loe pasti bisa denger gue kan
Maaf saya mengganggu Ibu Lydia.
Mau ngasih berkas penting ini, Bu.
Kamu boleh kembali.
Baik, Bu. Terima kasih.
Tolong kamu jangan bikin karyawan dan staff aku jadi gak nyaman.
Lagian kamu juga sih.
Ngapain sih pakai nyuruh-nyuruh staff kamu?
Untuk meriksa data-data perusahaan aku.
Gimana aku nggak jadi emosi?
Aku harus pakai pertimbangan dong.
Untuk bantuin perusahaan kamu.
Perusahaanku bisa resesi, Lex.
Jangan-jangan kamu masih ragu untuk bantuin aku sebenarnya.
Loh, bukannya ragu.
Aku mau bantuin kamu.
Cuma aku harus penuh pertimbangan.
Supaya aku bisa dapat keputusan yang tepat.
Kelamaan kalau nunggu itu.
Atau jangan-jangan kamu.
Ngulur-ngulur waktu aja.
Apaan sih kamu?
Ngulur waktu segala.
Kamu jangan emosi kayak gitulah.
Kalau kamu kelamaan.
Bisa-bisa perusahaanku jadi kolaps nantinya.
Dan kalau perusahaanku kolaps,
Aku akan bawa perusahaan kamu untuk kolaps juga sama aku.
Lex, kamu jangan nekat ya.
Kamu jangan pernah ngancem gitu lagi ke aku.
Aku baru ingat.
Soal data medical check up Jaka.
Masih ada sama kamu kan?
Kamu masih pegang itu kan?
Hasil medical check up Pak Jaka.
Memang masih aku pegang.
Karena dari dulu belum sempat aku urus.
Kenapa kamu ngomong begitu?
Kalau sampai terjadi sesuatu.
Dan rahasia ini terbongkar.
Aku jadi masih bisa berkelit.

aku jadi masih bisa berkeliru
Data medical check.

data medical check upnya pajaka itu
Jadi kamu bisa jadi tersangkanya.
Manfaatin situasi seperti ini.
Kamu emang gak punya perasaan lagi.
Jadi bagaimana, Pak?
Pengunduran diri saya diterima kan, Pak?
Saya sudah cek surat kontrak kerja Bu Nawang ke bagian HRD.
Akan tetapi, Bu Nawang belum memenuhi kesepakatan kerja.
Seperti perjanjian awal.
Dan kalau Bu Nawang bersikeras untuk tetap mengundurkan diri dari perusahaan.
Maka Bu Nawang harus membayar ganti rugi kepada perusahaan.
Ibu Nawang tahu, ganti ruginya bukan kecil.
Jumlah yang cukup besar.
Emangnya nggak ada cara lain, Pak, selain saya harus ganti rugi?
Ada. Jalan salah satunya, Ibu Nawang harus tetap bekerja di sini.
Sampai batas waktu yang ditentukan oleh masa kontrak Ibu.
Bu Nawang, selama ini saya melihat kinerja Bu Nawang sangat baik.
Karena itu, perusahaan memberikan gaji yang sepadan kepada Bu Nawang.
Akan tetapi, ada apa, Bu Nawang?
Apa Bu Nawang punya masalah?
Kenapa Bu Nawang ingin keluar dari perusahaan?
Ada kendala sih, Pak.
Dan buat saya itu masalah pribadi.
Saya nggak bisa ungkapin ini ke Bapak, maaf ya, Pak.
Baiklah, saya mengerti.
Kalau begitu, saran saya tetap satu.
Ibu Nawang tetap bekerja di sini.
Sampai masa kontrak Bu Nawang selesai.
Kira-kira berapa lama lagi, Pak?
Sekitar 2 bulan lagi.